Aku akan pasti selalu membantumu, Raden.
Untuk menghancurkan keluargamu sendiri.
Tidak perlu menghancurkan Siliwangi.
Dengan tanganku sendiri.

Gusti Prabu Amuk Marugul ya?
Gening sama Gusti Nimas Rara Santang?
Ini mah berita baik atuh.
Lilis harus cepat lapor ke Gusti Ratu.
Gusti Prabu Amuk Marugul dan Nimas Rara Santang.
Terima kasih, Lilis.
Alhamdulillah kamu sudah kembali, Nak.
Kamu baik-baik saja.
Alhamdulillah, Bunda.
Aku baik-baik saja.